Perusahaan telekomunikasi asal Tiongkok ZTE sedang berupaya mencari biaya tambahan untuk menyelesaikan pembayaran denda ke Amerika Serikat.
Perusahaan ini masih membutuhkan 10,7 miliar dolar Amerika atau sekitar 149 triliun rupiah.
Tambahan biaya tersebut sejalan dengan permintaan regulator Amerika Serikat sebagai salah satu syarat pemulihan bisnis ZTE di negeri Paman Sam.
Perusahaan ini terpaksa menangguhkan produksi setelah larangan impor Amerika.
Diskusi kedua pemerintahan itu berujung pada penangguhan yang dikeluarkan pekan lalu oleh otoritas Amerika Serikat.
Namun perusahaan ini harus memenuhi tiga syarat utama, yakni mengganti seluruh dewan direksi sebanyak 14 orang.
Membayar denda 1 miliar dolar Amerika dan menempatkan tambahan 400 juta dolar Amerika sebagai dana jaminan.